Pegawai KPK sudah melaporkan pimpinan KPK ke Ombudsman atas dugaan maladministrasi atas tes wawasan kebangsaan.
Lalu bagaimana nasib 75 pegawai KPK yang kini sudah dinonaktifkan dan apa dampaknya terhadap penyidikan?
Kasus-kasus korupsi yang kini tengah disidik KPK.
Kita akan berbincang dengan Yudi Purnomo, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Mas Yudi, selamat malam.
Mas Yudi, di segmen sebelumnya kami sebenarnya sudah berbincang dengan Komisi 3, kemudian juga dengan mantan Wakil Ketua KPK.
Sekarang kita ingin mendengar suara dari perwakilan pegawai.
Saat ini kondisinya 75 pegawai yang dinonaktifkan, kegiatannya apa berarti ya, Mas?
Iya, Mas Yudi.
Ya, apa namanya, saat ini kami masih bekerja ya, masih masuk ke kantor gitu ya.
Namun kami istilahnya ya belum ada pekerjaan yang bisa kita lakukan karena sesuai dengan surat keputusan bahwa kami harus menyerahkan.
Tugas dan tanggung jawab tertanggal 7 Mei 2021 kemarin.
Sehingga kami pun apa namanya ya sampai saat ini masih masuk ke kantor gitu ya.
Ada yang masih masuk kantor, ada juga mungkin yang ada urusan pribadi mengambil cuti dan sebagainya.
Jadi ya kami sebenarnya berharap bahwa dengan adanya pidato dari Bapak Jokowi yang meminta agar kami tidak ada tindakan kepada kami gitu ya.
Karena memang tidak ada dasar hukumnya.
Itu kami berharap SK tersebut segera dicabut oleh pimpinan KPK, Mbak.
Oke, pernyataan Pak Presiden sudah beberapa waktu lalu, hingga saat ini belum ada komunikasi sama sekali yang disampaikan oleh pimpinan KPK terhadap 75 pegawai ini.
Ya, seperti yang kemarin sudah kami sampaikan ya, bahwa saat ini belum ada komunikasi secara formal.
Termasuk ketika kami mendapatkan surat dari pimpinan KPK itu bukan langsung dari pimpinan.
Ya, tapi melalui atasan kami seperti itu.
Dan kami pun juga tidak dijelaskan mengapa ketika dinyatakan tidak memenuhi syarat itu harus segera menyerahkan tugas dan tanggung jawab kepada atasan.
Padahal menurut kami sebenarnya itu tidak perlu gitu kan.
Karena jelas di dalam undang-undang, dalam putusan MK, dan sudah dinyatakan oleh Presiden Jokowi sendiri gitu ya, bahwa.
Kami ya tetap harus bekerja gitu ya.
Tetap harus berantas korupsi dan lain sebagainya.
Nah, kami harapkan sebenarnya Ketua KPK untuk segera mencabut SK-nya.
Bukankah sebenarnya ini kan permasalahannya adalah permasalahan di internal KPK.
Itu yang kami yang menarik gitu.
Justru Presiden Jokowi yang kami anggap loh malah membela 75 pegawai seperti itu.
Saya pikir dalam waktu beberapa hari inilah untuk segera dicabutlah SK mengenai penyerahan tugas dan tanggung jawab pada kami.
Kami kan tentu juga rindu kan untuk istilahnya bekerja menangani kasus gitu kan.
Menyidik, mem-BAP, dan lain sebagainya, gitu Mbak.
Artinya jika beberapa teman-teman para penyidik yang saat ini memang memegang kasus apa pun itu kasusnya.
Sama sekali tidak boleh memegang berkas, bahkan seperti itu, gambarannya seperti itu ya Mas Yudi?
Ya, jadi memang kami sudah ketika bertemu oleh Pak Direktur gitu ya, ketika menyerahkan.
Kami untuk sementara.
Itu tidak memegang kasus tersebut karena memang tentu saja kan ada konsekuensinya.
Dan misalnya bahwa kami tidak boleh melakukan penyitaan, karena kan dalam administrasi penyidikan itu kan ada nama kami gitu kan.
Penggeledahan dan lain sebagainya. Karena memang itu berbahaya.
Justru nanti kalau misalnya kami terlibat di situ, itu kan bisa digunakan oleh para koruptor.
Untuk bisa menyerang balik pada kami. Itulah sebabnya.
Sebenarnya permasalahan ini yang diuntungkan adalah para koruptor.
Gitu kan. 75 pegawai ini harusnya setiap hari kan membuat kemajuan-kemajuan lah dalam pemberantasan korupsi.
Seperti itu, Mbak.
Oke, sudah ke Ombudsman melaporkan maladministrasi dugaannya melibatkan pimpinan KPK.
Apakah kemudian para pegawai KPK akan melanjutkan lagi menyuarakan aspirasinya ke Komisi 3?
ya kami untuk step berikutnya belum ya mbak ya karena kan kami tadi kita sudah melakukan komisi tiga
ya kami untuk step berikutnya belum ya mbak ya karena kan kami tadi kita sudah melakukan komisi tiga
ya kami untuk step berikutnya belum ya mbak ya karena kan kami tadi kita sudah melakukan komisi tiga
Kami melihat Ketua KPK sudah menyatakan kepada seluruh rakyat Indonesia, ya, apa namanya, akan memperjuangkan dan lain sebagainya.
Tapi kan kita harus melihat dulu gitu kan nanti apa namanya hasilnya gitu kan ketika nanti bertemu dengan Kemenpan RB.
Kemudian bertemu dengan BKN, seperti apa hasilnya?
Karena grand design awal itu kan seluruh pegawai KPK itu kan dilantik pada tanggal 1 Juni.
itu kan dilantik pada tanggal satu juni gitu kan
Kemudian muncul kisruh TWK ini kan jadi menarik.
Mengapa terjadi seperti itu?
Kan tadi saya sampaikan bahwa yang pertama itu undang-undang pegawai KPK yang dulu pegawai tetap dan tidak tetap menjadi ASN.
Artinya ini bukan baru, kita hanya berubah baju saja gitu kan.
Dan ini diperkuat oleh putusan Mahkamah Konstitusi bahwa tidak boleh merugikan pegawai yang sudah memberantas korupsi lama.
Termasuk juga tadi Bapak Presiden Jokowi 3 hari yang lalu sudah menyatakan bahwa tidak boleh ada pemecatan atau pemberhentian kepada 75 pegawai ini.
Karena Pak Jokowi concern bahwa KPK membutuhkan SDM yang unggul, handal, dan berintegritas.
Artinya ini kan pegawai-pegawai ini sudah lama bekerja di KPK dengan prestasi masing-masing.
Ada yang mendapatkan penghargaan dari FBI karena berhasil mengungkap kasus iktp.
Kemudian bahkan ada yang dapat penghargaan di SDM.
Bang Novel sendiri selain
Mata juga dapat penghargaan dari Malaysia.
Bahkan luar negeri pun memberikan penghargaan.
Seperti itu, Mbak.
Mas, kita ingin bertanya beberapa waktu yang lalu.
Pak Firly baru saja menyampaikan statement bahwa kasus yang terjadi saat ini dinonaktifkannya 75 pegawai KPK tidak berdampak langsung terhadap pengusutan kasus-kasus korupsi.
Karena ini adalah kerja tim bukan perorangan.
Mas Yudi, tanggapannya?
Ya, saya pikir apa yang disampaikan oleh Pak Firly itu ya perlu dibuktikan ke depan gitu kan.
Ketika tadi dilakukan penahanan, justru salah satu Kasatgas yang menanganinya itu termasuk juga yang mengalami penyerahan tugas dan tanggung jawab.
Jadi kami berharap bahwa kasus-kasus seperti ini itu tetap ada.
Kami kan bagian dari upaya pemberantasan korupsi di Indonesia.
Dan kami seperti kami katakan, kami komitmen gitu kan.
Bahkan kami sampai saat ini masih bertahan di KPK.
Saya tadi harus sounding dulu di segmen selanjutnya, sempat berbincang dengan anggota Komisi 3.
Harapannya adalah para pimpinan cooling down, para pegawai cooling down.
Dari sisi para pegawai, apakah mungkin akan cooling down dulu atau seperti apa nantinya, Mas Yudi?
Ya, saya pikir kami pun juga sudah melakukan berbagai upaya ya.
Dan kami tinggal menunggu hasilnya saja, kami harap ini yang terbaik gitu kan.
Yang kami pikir juga Pak Firly gitu kan.
Pimpinan KPK kan sudah memahami kinerja kami gitu kan.
istilahnya mereka udah bahkan pak firly kan dulu udah putih penindakan gitu kan
Penindakan gitu kan, pahamlah atas kerja-kerja kami seperti itu.
Mas Yudi, terima kasih waktu Anda.
Kita berharap bahwa kisruh ini bisa segera mendapatkan solusi.
Lagi-lagi kita berharap yang terbaik untuk pemberantasan korupsi di Indonesia.
Terutama kinerja lembaga anti rasuah para penyidik KPK.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Mas.